Ibu kemasukan, nah.
Berdasarkan informasi dari Detikcom,
Dalam video, seorang perempuan duduk di atas sepeda motor.
Sambil menelpon seseorang.
Ia kemudian berbicara dengan nada tinggi kepada petugas.
Yang sedang melakukan operasi justisi.
Sambil mengancam petugas dengan mengaku sebagai istri jaksa.
Perempuan ini tidak mengenakan masker.
Beberapa petugas yang berusaha menenangkannya.
Diminta diam oleh perempuan ini.
Polisi mempersilahkan si ibu untuk memanggil suaminya ke lokasi.
Petugas gabungan meminta agar ibu tersebut diperiksa terlebih dahulu.
Namun ia enggan menurutinya dengan alasan ingin menjemput anaknya.
Dan akan kembali ke lokasi setelah menjemput anak.
Petugas lalu meminta jaminan.
Namun ia tidak membawa identitas diri.
Kasat Lantas Polres Aceh Tengah,
AKP Yofi Artanta mengatakan peristiwa ini terjadi pada Selasa 13 Oktober.
Dalam operasi justisi di Aceh Tengah.
Berdasarkan pemeriksaan sementara,
Diketahui perempuan ini bukan istri jaksa.
Ia menolak mengikuti apa yang disampaikan petugas dan rapid test.
Perempuan ini juga sempat mencoba melarikan diri.
Sehingga langsung diserahkan ke Satuan Reskrim Polres Aceh Tengah.
Warga yang didominasi oleh perempuan meneriaki para pekerja.
Yang sedang membersihkan lahan yang oleh Pemprov Nusa Tenggara Timur.
Akan ditanami kelor atau marungga seluas lebih dari 4.000 hektar.
Suasana berubah ketika para pekerja melakukan aksi balasan.
Dengan menyerang warga.
Tiga orang warga mengalami cedera pada kaki.
Lengan dan luka lecet akibat cekikan di leher.
Dua di antaranya anak-anak.
Warga protes agar Pemprov Nusa Tenggara Timur.
Menghentikan sementara aktivitasnya hingga sengketa terselesaikan.
Pemprov NTT bersikeras akan tetap melakukan aktivitas di lahan tersebut.
Karena mengantongi sertifikat hak pakai.
Dan membantah terlebih dahulu melakukan tindakan kekerasan.
Kepada warga Besipae.
Sementara Polda NTT berjanji akan menindaklanjuti.
Semua laporan dari masyarakat dan juga mengimbau agar semua pihak.
Untuk mematuhi rekomendasi Komnas HAM.
Yang sudah diterima oleh para pihak.